Ibu dapat PKH udah berapa tahun? Udah.
Tahun ini, baru tahun ini?
Baru tahun ini, ya. Terus kan dapat 1.890.000.
Udah diambil berapa?
500, 500, berarti 1 juta ya?
Dipakai untuk apa?
Pakai bayar hutang.
1 juta itu semuanya dipakai untuk bayar?
Yang Aya 100, aya 150, aya 75 gitu.

Oke, enggak apa-apa.
Enggak apa-apa, karena.
Enggak apa-apa, enggak apa-apa, udah, enggak apa-apa, udah.
Khusus Bu Ani enggak apa-apa, ya enggak apa-apa. Terus.
Tapi dikasih hadiah enggak?
Dikasih hadiah enggak?
Kok dikasih hadiah enggak?
Sebentar.
Kan belum ditanya.
Ya, ditanya dulu.
Bapak Insinyur Joko Widodo.
Saya pikir enggak tahu.
Tahu di TV.
Tahunya dari TV.
Ya, setiap hari lihat Bapak di TV.
Setiap hari lihat di TV.
Mau itu apa? Mau sidang, saya lihat Bapak di TV.
Ya mau sidang purna apa nggak tahu tuh.
Oh, sidang kabinet, Ibu lihat.
Saya ikut nonton gitu, tapi di Ikut
Di rumah tapi nontonnya.
Lihat TV di rumah pas saat sidang.
Terus lihat di mana, apalagi, di mana lagi lihatnya?
Ke ini sedang Agustusan lihat di lapangan Bapak ada.
Saya bilang, Pak Presiden saya di sini gitu. Oh gitu.
Pak Presiden saya di sini gitu.
Ya udah, terima kasih karena bisa jawab tadi, sepedanya diambil, udah.

Bapaknya udah meninggal, cucu saya tiga yang ditinggalin bapaknya.
Ini rumah saya yang dikasih sama kakeknya anak-anak gitu.
Dikasih nama bapak kepada suami saya.
Cuma ada segini, anaknya banyak.
Jadi dia ada yang di luar, ada yang di atas.
Gitu, dibagi-bagi rumah segini.
Terima kasih banyak bahwa Bapak Presiden udah mengasih santunan kepada saya.
Orang yang tidak punya, tidak mampu, tidak ada yang mengusahain.
Saya baru bahagia benar bahwa Bapak Presiden bisa.
Ngobrol dengan saya dan bisa sambut tangan dengan saya sampai bersenda gurau dengan saya.
Saya terima kasih banyak kepada Bapak Presiden yang sudah mengasih santunan sebanyak-banyaknya.
Segitu aja Pak, pesan saya ke Bapak Presiden.